Dalam rilis di kanal YouTube Indikator Politik Indonesia pada 15 Mei 2022 lalu.
Namun demikian, hal itu terjadi penurunan karena survei pada Desember 2021.
Inflasi ini mulai meningkat kan, terutama sejak Februari.
Di sini nanti mungkin nanti Mas Bima bisa komentari.
Approval presiden juga tertekan.